Menanggung semua akibat dari perbuatan kamu.
Termasuk kalau nanti Andin melaporkan kamu ke polisi.
Kalau sampai Nino tahu hal ini.
Betapa hancur dan marahnya Nino sama kamu.
Nino pasti akan sangat membenci kamu, Sa.
sangat membenci kamu
Karena itu papa minta sama kamu.
Akibat dari perbuatan kamu.
Termasuk kalau nanti Andin melaporkan kamu ke polisi.
Papa mau aku di penjara?
Mau aku di penjara tega banget, Pak.
Aku udah diusir sama suami aku.
Aku baru aja kehilangan pekerjaan aku.
Dan sekarang papa minta aku di penjara gitu.
Papa gak minta kamu di penjara, nak. Kamu.
Kamu pikir enak buat papa?
Mengalami semua rasa itu lagi.
Rasa nggak berdaya.
Lihat anak papa di penjara.
Kamu pikir itu rasanya enak buat papa?
Papa gak minta kamu di penjara.
Papa minta kamu mempertanggungjawabkan perbuatan kamu.
Ini untuk ada Al.
Untung ada Aldebaran.
Nasibnya Nindi kalau nggak ada Al.
ada al de barat
Ya kan tahu.
Kalau Nindi masih hidup.
Mungkin seumur hidupnya Nindi di panti asuhan.
Dia harus mengira-ngira.
Apakah ibu aku masih hidup?
Siapa orang tua aku?
Seumur hidupnya dia akan begitu.
Ya terus kenapa?
Kenapa Papa kemarin nyari aku? Ngapain?
Harusnya biarin aja.
Biarin aku minum obat tidur.
Ngapain aku langsung dibawa ke sini?
Karena Papa minta kamu berubah.
Papa mau kamu berubah, Nak.
Berubah jadi orang yang lebih baik.
Berani berbuat, berani bertanggung jawab.
Rubah hidup kamu.
Rubah jalan kamu.
Jangan.
Mati.
Astagfirullah.
Aku
Ya ampun, kenapa sih pagi-pagi udah mual-mual terus ini?
Bikin pusing deh.
Kiki bawain bakso buat sarapannya Mbak Andin.
Temennya Ibu Rosa, Mbak, kirimin bakso ke rumah. Jadi kita sarapannya pakai bakso.
Aku lagi enek banget ini.
Tadi mual mual terus.
Tapi Mbak Andin harus makan.
Mbak Andin makan ya.
Yuk, maem yuk.
Biar nggak mual lagi ya.
Andin. Nanti kalau Mbak Andin gak mau makan kan.
Kiki yang dimarahin Mas Al sama ibu.
Apa ini ya orangnya?
Dengan Pak Riza?
Gini, Pak Randy.
Untuk mencari bukti.
Pemukulan Joshua ke Bapak.
Dan saya ada video rekaman.
Waktu anak buah Joshua menyerang Bapak.
Dan kebetulan ada warga yang merekam kejadian itu.
Apakah Bapak melihat kemarin?
Ada kejadian orang berantem di sini.
Iya Pak, kejadiannya baru kemarin.
Ada saksi mata nggak ya?
Satu orang dikerok rame-rame, kasihan.
Saya sempat videoin, Pak.
Oh, situ sempat ngerekam.
Boleh saya lihat videonya?
Ini videonya, Pak.
Dan video ini bisa menjadi bukti Bapak.
Atas penyerangan Joshua ke Bapak.
Dan Bapak bisa laporkan ke polisi.
Saya kirim sekarang.
Oh, boleh, Pak.
Ya, sudah saya terima.
Sama-sama Pak Randy.
Kalau begitu saya izin.
Minum dulu ya, Mbak.
Pakai teh hangat.
Nggak mau diminum lagi udah.
Kiki seneng deh kalau Mbak Andin.
Sehat-sehat ya dedek bayi.
Kiki ke dapur ya.
Mbak yang beresin mangkoknya sama gelasnya.
Permisi, Mbak Andin.
Istirahat dulu kali ya.
Aku jadi pusing gini ya?
Sehat-sehat ya dedek bayi.
Kiki ke dapur ya, Mbak ya.
Beresin mangkoknya sama.
Permisi, Mbak Andin.
Udah istirahat dulu kali ya.
Kenapa aku jadi
Pusing gini ya?
Aku harus kabarin mas al ini.
Mau kuah lagi, sayang?
Ini kan buatan omanya Juana.
Tambah lagi dong kalau enak. Mau kuahnya lagi?
Baksonya ya.
Biar cepat besar.
Udah mau makan banyak?
Udah, Mas, ini makanannya.
Ludes semuanya sama Mbak Andin.